Ijazah yang waktu itu Pak Le pinjem.
Saya nggak tahu entah di mana.
Lagian kamu tuh masih sekolah kok kerja.
Gak boleh itu, ngerti gak?
Eh orang tua, salahmu kenapa jadi orang baik?
Mati juga dia.
Sekarang kita buang dia.
Berat banget lagi nih tua.
Pekerjaan kita sekarang sudah beres.
Tinggal terima bonusnya, Jim.
Kalau begitu kita ambil uang sekarang.
Kalian segera pergi.
Nanti kalau aku perlu kalian,
Aku akan telepon.
terima kasih pak
Terima kasih, Pak.
Maaf.
Saingan saya untuk menjadi lurah di Desa Wajo ini sudah nggak ada.
Kakak saya Badar sudah meninggal dunia.
Saya yang paling takut sama Badar itu.
Karena dia itu sangat berpengaruh sekali di desa ini, Pak.
Saya mengerti, Pak Burhan. Saya mengerti.
Pak Burhan jangan khawatir.
Tidak lama lagi Pak Burhan akan menjadi lurah.
Tinggal menunggu saat pelantikannya saja.
Dan itu tidak lama lagi.
Terima kasih, Pak.
Gimana sekarang, Pak Burhan?
Ya, terima kasih lah sama Pak Malik.
Bagi saya, semua bisa diatur.
pak ridwan jangan khawatir
Nanti kalau dia tanya kita bicarain apa, bilang aja nggak ngomong apa-apa.
Jangan khawatir, keamanan pasti terjamin.
Tapi Pak Malik harus melindungi.
Waalaikumsalam.
Terima kasih, Pak Ridwan.
Dan sekarang Bapak bisa bergerak dengan leluasa untuk mencari pendukung di desa ini.
Dekati masyarakat dan ingat, jangan sakiti hati mereka.
Agar nanti di pemilu, partai kita bisa menang.
Akan saya perhatikan itu, Pak.
Dan Bapak percayakan kepada saya dan harus yakin bahwa pemilu nanti partai kita pasti menang.
Padahal kematian Pak Badar belum ada 40 hari.
Tapi kenapa ya muka Pak Burhan nggak kelihatan sedih?
Ali, ayah sudah meninggal sekarang.
Dan saya masih kuliah.
Saya harus cari kerja sambil kuliah untuk ngebiayain kuliah saya.
Bikin ijazah yang waktu.
pernah juga pak

tapi udah lagi kan
bang kau berani irep tuju
tidak mau baca nuras pack lagi
geranda kerja aku
di kalimat sudah bewarosi
Aja saya waktu itu paling pinjem.
Saya nggak tahu entah di mana.
Lagian kamu tuh masih sekolah kok kerja. Gak boleh tuh, ngerti?
Nggak? Mario bohong. Ah, kamu ini.
Apa-apa boleh, aku gak apa-apa.
Untuk dapetin ijazah Ani lagi, Bu.
Makanya jadi orang tuh jangan bego.
Masa ijazah sendiri dikasih sama orang?
Udah tahu Pale itu orang.

Percuma aja Bu nikah.
Nanti ibu mintain sama Pak Lekmu.
Orang kayak Pak Le itu nggak bisa diajak kompromi, Bu.
Udah deh, Ibu anggap aja ijazah itu hilang ya, Bu.
Supaya ibu nggak pusing. Sabar ya.
Pak Burhan, tadi memang saya ke kantor.
Bapak baru saja pulang. Makanya saya kemari. Memang.
ijazah gotta ganti gimana pak thiel
Perkembangannya cukup baik.
Dan itu memang berkat Pak Burhan.
Sesuai janji saya.
Saya akan kemari.
Diterima ya Pak Burhan ya.
Pokoknya Pak Burhan cincai lah.
Makasih, Mang.
Oh iya, Pak Burhan.
Kalau ada yang mau menjual tanah cukup luas.
Tolong beritahu saya.
Saya ingin membuat pabrik penggalangan ikan.
Jangan khawatir, Pak Tio.
Saya akan menghubungi Bapak.
Saya permisi dulu, Pak Burhan.
Terima kasih lho, Pak.
Terima kasih loh, Pak Tio.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak Burhan.
Selamat jalan, Pak.
Hati-hati di jalan.
Uang dari siapa?
Asiknya kalau jadi lurah.
Tapi harus pinter-pinter.
Apalagi di desa yang strategis ini.